Korban selamat kapal yang tenggelam di perairan Kabupaten Kepulauan Selayar, Sulawesi Selatan kini menjadi 12 orang.
Sementara 21 korban dinyatakan masih hilang.
Korban dirawat di Puskesmas Kecamatan Takabonerate, Kabupaten Kepulauan Selayar, Sulawesi Selatan.
Kondisi para korban kini mulai membaik.
Total ada 12 korban ditemukan selamat setelah Rabu kemarin.
Tim SAR kembali menemukan satu korban selamat yang terdampar di sekitar Pulau Desa Jinato, perairan Kepulauan Selayar.
Dari keseluruhan penumpang atau kru kapal telah ditemukan dua orang meninggal.
Dan yang selamat untuk sementara dirawat di puskesmas-puskesmas terdekat. Kusina.
Masih mencari 21 korban lain.
Kapal diduga tenggelam usai dihantam gelombang tinggi pada Sabtu lalu.
Akibat kejadian ini, dua orang telah ditemukan dalam keadaan meninggal dunia.